Salah seorang siswa Taruna Indonesia asal Tulung Selapan Ogan Komering Ilir,
Tewas saat mengikuti orientasi sekolah di kawasan Sukabangun.
Kecamatan Sukarami, Palembang, Sabtu pagi.
Selain melakukan olah TKP, polisi juga telah melakukan pemeriksaan.
Terhadap para siswa yang terlibat kegiatan MOS.
Usai dievakuasi dari sekolahnya, jenazah Delwin Beli Julianto.
Seorang pelajar SMA Taruna Indonesia yang tewas saat mengikuti kegiatan.
Masa orientasi siswa dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Selatan.
Kemudian dilakukan otopsi oleh tim forensik.
Menurut keterangan keluarga, Delynn dikabarkan tewas sekitar pukul 4.30 menit.
Sabtu dini hari saat pihak sekolah menghubungi pihak keluarga.
Namun, pihak sekolah tidak menceritakan secara detail penyebab dari kematian Delwyn.
Ada yang nelpon, Pak? Iya, yang nelpon dari pihak sekolahan. Dia ini lagi Telepon orang tuanya.
Dia lagi mengikuti kegiatan apa, Pak?
Ospek. Sudah berapa hari, Pak, dia di sekolahan ini, Pak?
Ini hari terakhir.
Setelah melakukan pemeriksaan, tim dokter forensik Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumsel.
Menemukan sejumlah luka lebam di tubuh Delwin.
Seperti di kaki, punggung, dan bahkan pendarahan di otak akibat hantaman benda tumpul.
Jadi kalau pada periksa awal tadi dari jenazah itu tadi.
Kita dapati memang ada kekerasan lah.
Yaitu pada kepala itu memar.
Itu semua kita jumpai.
Memar memang semua di kepala. Ada luka, jadi yang kekerasan itu memar di kepala, di dada, tangan, dan kaki.
Selain olah TKP, polisi juga melakukan pemeriksaan terhadap kepala sekolah.
Dan para siswa yang terlibat kegiatan masa orientasi siswa.
Kepala sekolah menyatakan bahwa pelaksanaan MOS sesuai dengan prosedur.
Mos juga berfokus pada bimbingan fisik dan mental.
Dan hal itu sudah mendapatkan persetujuan dari orang tua siswa.
Ya, kita karena di pihak sekolah menyerahkan semuanya ke pihak kepolisian.
Karena memang hal ini memang dari awal.
Memang sudah ditanggulangi oleh kepolisian.
Seperti itu saya bicarakan dengan beliau.
Apakah dalam MOS itu memang dibenarkan misalnya?
Oh tidak, SOP nggak ada kita nggak ada kontak fisik.
Hingga saat ini, kasus kematian siswa SMA Taruna ini.
Masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.